Presiden Joko Widodo bersama rombongan pagi tadi mengunjungi korban gempa di Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Presiden bersama Gubernur NTB Tuan Guru Bajang mendatangi lokasi pengungsian di Kecamatan Sambelia, Lombok Timur.
Presiden meminta agar bantuan segera disalurkan kepada para korban gempa dan menginstruksikan Gubernur NTB langsung berkoordinasi dengan pemerintah pusat pasca gempa dengan magnitudo 6,4 pada hari Minggu kemarin.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan di akun Twitternya, korban jiwa akibat gempa telah mencapai 15 orang, 52 orang luka berat dan 182 orang lainnya luka ringan. Rumah-rumah yang roboh, terutama yang rusak berat, ini.
Di dalam proses verifikasi di kelurahan, di kecamatan, dan nanti akan dikeluarkan oleh Pak Gubernur mengenai jumlah total semuanya berapa, dan segera maksimal besok pagi sesuai tadi permintaan dari masyarakat agar diberikan uang saja agar segera bisa dibangun rumah-rumah ini kembali.
Rata-rata 50-an juta. Ya, nanti akan dibantu per rumah kira-kira 50-an juta.